Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat semakin ramai pengunjung menjelang Idul Fitri 1444 Hijriah.
Di Blok A, toko busana muslim pria dan wanita yang paling diburu pengunjung untuk membeli baju Lebaran.
Suasana ramai riuh oleh lalu lalang pembeli maupun jasa porter kembali bisa dirasakan setelah 2 tahun lebih didera pandemi COVID.
Meski Pasar Tanah Abang nampak ramai oleh pengunjung, namun sejumlah pedagang mengaku mengalami penurunan omset bila dibandingkan pada penjualan Ramadan tahun 2022.
Pedagang menduga penyebabnya adalah masyarakat yang kini lebih gemar untuk berbelanja secara online.
Ada sedikit penurunan, walaupun nggak banyak, cuman tetap aja penurunan kan.
Namanya penurunan pasti ada penurunan gitu loh. Nggak tahu kenapa, akibat apa, saya juga kurang mengerti.
Sementara Tince, penjual gamis, mengaku masih bisa menikmati waktu santai di tengah jam-jam.
Sibuk transaksi di pasar.
Kondisinya jauh berbeda dengan Ramadan tahun lalu, di mana kunjungan ramai dibarengi dengan penjualan yang meningkat.
Saya aja biasa gamis keluar ya, banyak gitu ya, nggak ada, maksudnya nggak begitu ini, banyak gitu.
Iya, sekarang mah nyantai-nyantai aja, nggak kayak tahun-tahun yang kemarin tuh yang habis lockdown.
Pasar Tanah Abang sebagai pasar tekstil terbesar di Asia Tenggara tetap menjadi magnet bagi masyarakat di
Tak hanya bagi warga Jabodetabek, tetapi juga warga dari luar Pulau Jawa.
Hal ini tak lepas dari kesan pasar Tanah Abang yang menawarkan banyak pilihan produk fashion serta harganya yang terjangkau.
Ini baru pertama kali ke sini dari Kalimantan Utara.
Itu cari baju gamis terjangkau gitu. Harga-harganya kan terjangkau, sekalian kan dinas gitu.
Misalnya itu baju gamis.
Di sini kan bermacam-macam harganya, ada yang 200 gitu.
Tergantung itulah budget gitu kan.
Ada banyak, tapi mahal.
Namun, membeli secara langsung menjadi pilihan yang terbaik karena bisa melihat barangnya dan mencobanya langsung.
Ilham Aji, Jakarta. Mbak, kurang dong. Udah harga.
udah harga pas kak